Sementara petugas Cyber Polda Jawa Timur kembali menangkap seorang muncikari artis berinisial W.
Ia ditangkap di tempat persembunyiannya di Jakarta setelah sempat buron selama satu minggu.
W diduga pelaku yang selama ini menjadi otak kelas atas di kalangan artis dan model di Indonesia.
Setelah berhasil menangkap pelaku muncikari FT,
Subdit 5 Cyber Ditreskrimsus Polda Jatim kembali menangkap satu lagi pelaku muncikari kasus prostitusi online berinisial W di Jakarta.
Pelaku muncikari W berhasil ditangkap polisi setelah buron selama hampir satu minggu.
Usai ditangkap, tersangka langsung menjalani pemeriksaan di Polda Jatim.
Pelaku muncikari W disebut-sebut sebagai otak dari kasus prostitusi online.
Yang melibatkan 45 artis dan 100 model.
Termasuk artis Vanessa Angel dan Afrilia Shakila.
Dengan tertangkapnya pelaku mucikari W,
Maka jumlah muncikari yang telah tertangkap genap menjadi 4 orang.
Sementara artis model majalah dewasa Afrilia Shakila.
Kamis sore kembali mendatangi kantor kepolisian daerah Jawa Timur.
Selain memenuhi wajib lapor yang ketiga kalinya,
Kedatangan Afrilia juga untuk menjalani pemeriksaan tambahan.
Afrilia tak sedikit pun memberi keterangan dan bergeming soal kasus yang menjeratnya.
Wajib lapor ini akan terus dilakukan Afrilia dalam kurun waktu satu minggu sekali.
Dan akan berhenti setelah kasus ini selesai.
Hingga saat ini, belum ada keterangan resmi dari polisi.
Tentang perkembangan statusnya dalam kasus prostitusi online.
Polisi menyatakan jika semua barang bukti dan keterangan saksi.
Berkaitan dengan aktivitas Afrilia.
Bukan tidak mungkin.
Statusnya akan dinaikkan menjadi tersangka.